Ribuan tenaga honorer di lingkungan pemerintah Provinsi Jambi.
Menerima surat pengangkatan menjadi pegawai pemerintah.
Para penerima surat keputusan itu adalah tenaga teknis.
Tenaga kesehatan, dan didominasi tenaga guru.
Rasa haru dan bahagia terpancar di wajah 1.860 tenaga honorer.
Di lingkungan pemerintah Provinsi Jambi.
Pekerjaan yang dilakukan dengan sepenuh hati.
Bahkan ada yang hingga 20 tahun.
Akhirnya diganjar dengan surat keputusan.
Atau SK pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja.
Atau PPPK formasi tahun 2000.
Pemberian SK pengangkatan itu menjadi momen bersejarah.
Penanda dedikasi mereka telah diakui negara.
Para penerima SK terdiri dari tenaga teknis,
Tenaga kesehatan, dan didominasi oleh tenaga guru.
rasa haru dan bahagia karena amal yang ditunggu tunggu selama berapa tahun ini
Para pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja ini.
Akan menerima gaji sesuai dengan yang ditetapkan oleh pemerintah.
Yang ke depan insya Allah hanya sifatnya tidak lagi menjadi tolak ukur.
Tapi insya Allah semuanya akan diangkat jadi pegawai P3K.
Tahapannya, dan ini sesuai kemampuan keuangan daerah tentunya.
Meskipun kita hari ini cukup banyak yang masih menjadi cadangan untuk ikut tes, ya.
Tapi setiap tahunnya kita bertahap mengangkat mereka.
Karena ini juga kondisi keuangan daerah kita yang tidak bisa langsung diangkat semuanya.
Pemerintah Provinsi Jambi mengingatkan bahwa para pegawai baru ini
Untuk tidak khawatir perihal kontrak yang akan diperpanjang hingga masa pensiun.
Pemerintah juga terus mendorong agar tenaga PPPK.
Diangkat menjadi aparatur sipil negara atau ASN.